Nih, kamu pikir baik-baik deh.
Dad, kayaknya ya menurut aku Daddy harus kasih tahu Bu Nawang.
Biar Bu Nawang tuh bantuin Daddy untuk ingetin Putri.
Ya gak sih?
Kalau misalnya Putri ditegur lagi sama dosen gimana?
Bahkan ditegur sama dekan.
Dad, Putri kan bakal jadi anak Daddy nih.
Daddy kan gak mau kan kalau misalnya anak Daddy bermasalah.
Ya aku gak mau kalau misalnya hubungan Putri sama Pangeran bakal kebablasan sampai jauh banget.
Kalau misalnya Putri tahu kan, Putri bakal sakit hati banget, Dad.
Iya gak sih?
Ya, wait. Daddy lagi mikirin kata-katanya. Let me think first, okay?
Riri harus bisa pengaruhin Bu Nawang dan bikin Bu Nawang jadi gak suka sama pangeran.
Daddy akan cari waktu untuk bicara ini semua ke Bu Nawang.
Ya, karena Bu Nawang lagi banyak masalah.
Tapi sebelum itu, Daddy minta sama kamu, kamu jagain Putri.
Perhatian sama Putri.
Dede istirahat dulu ya.
Taunya enggak, nyebelin banget sih.
Kalau sampai Didi sama Bu Nawang gak ada pergerakan, masa gue harus turun tangan sendiri sih?
Sumpah gue bete banget sama Daddy.
Apa sih, Tak?
Kalau gue harus sampein ini sama lo. Ini soal Naomi.
Lo suka sama dia. Makanya tadi lo liatin dia terus. Terus Citra gimana?
Ya enggak lah, ya nggak mungkin lah gue suka sama Naomi. Bukan, bukan, bukan itu.
Ya terus kalau bukan itu apaan dong?
Gue yakin ya, si Naomi itu kayaknya nggak beneran ya buat produserin band kita.
Kayaknya gue pikir-pikir dia tuh punya maksud yang lain deh. Alias dia punya rencana.
Sesuatu yang lain.
Bentar, maksud lo si Naomi pengen balikan lagi sama gue, terus gue harus ngikutin kemauan dia?
Lu tenang aja, Ta. Gue udah pikirin masalah itu.
Ya gue sih bakal coba pelan-pelan, gue bakal maafin dia.
Ya mungkin dari teman dulu, ke depan sih nggak ada yang tahu. Apalagi sekarang dia udah berubah kan.
Beda banget kayak pas zaman.
SMA. Justru.
Itu masalahnya, lu tuh salah paham sama dia. Nih, gue pikir-pikir ya.
Dia datang ke sini tuh tujuannya bukan balikan sama lo.
Tapi dia tuh ngerencanain sesuatu buat ke pangeran.
Gue cuma gak mau Dead Flowers ini bubar gara-gara ya lu harus bersitegang terus sama pangeran.
Gue lakuin ini juga buat band kita, Dead Flowers.
Gue cuma gak mau lo sama pangeran tuh terus terusan bermasalah.
Gue juga gak mau lah ngadu domba lu sama Naomi.
Itu biar lu sama pangeran itu gak ada selek, gak ada masalah lagi.
Ya kalau saran dari gue sih.
Lo mendingan jauhin deh Naomi.
Dan jangan mudah percaya sama dia.
Apa bener yang Atta bilang? Kalau Naomi balik lagi ke sini bukan demi gue, tapi karena pangeran.
Muka kamu masih sakit?
Ya udah ntar sampai rumah, kamu pakai krim yang dari salon tadi ya.
Katanya kalau kamu pakai, ya paling 2 atau 3 hari mendingan.
Lusa muka kamu udah balik kayak semula belum ya?
Gak mungkin kamu syuting video klip muka kamu merah merah kayak gitu.
Iya juga sih. Nggak mungkin kan aku di video klip kayak gini mukanya.
Harusnya waktu kamu ajak aku ke rooftop, aku nolak kamu biar gak kayak gini.
Loh, kok kamu gitu sih ngomongnya, Putri Usus Goreng?
Ntar kalau kamu tolak, yang ada aku sedih dong.
Soal mukanya pangeran. Gue merasa gue jadi pacarnya gak peka banget.
Harusnya dari awal gue gak usah nurut sama dia waktu diajak ke rooftop.
It's okay, Put. Wajar lah, kan lo juga gak terlalu ngurusin Dead Flowers.
Jadi ya nggak apa-apa, santai aja.
Tapi kalau kayak gini aku ngerasa gak peka banget tau jadi pacar kamu.
Dan aku juga ngerasa aku gak mendukung karir kamu.
Loh, loh, loh, loh. Putri usus goreng, kamu kenapa?
Mata kamu perih? Kelilipan? Lo kok nangis?
Putri usus goreng.
Putri usus goreng, kamu kenapa nangis?
Siapa yang bilang kamu tuh bukan pacar yang baik, yang gak peka?
Ya aku ngerasanya kayak gitu. Aku ngerasa aku tuh bener-bener pacar yang gak baik buat kamu.
Kok kamu gitu sih ngomongnya, Putri Usus Goreng?
Nih, kamu pikir baik-baik deh.
Nah ya udah, terus kalau ada yang harus disalahin karena ini semua.
Ya bukan dong, aku dong.
Lagian kamu tuh kan pacar yang baik, yang suportif banget.
Kamu tau gak? Dibandingin pacar-pacar yang lain, kamu itu salah satu yang terbaik.
Karena jarang loh ada pacar yang ngizinin pacarnya jadi anak band.
Dengan kamu kayak gini aja, kamu tuh udah jadi support terbesar buat Dead Flowers dan juga buat aku.
Kamu tuh emang bener-bener ya udah baik.
Pengertian, sedikit gendut lagi.
Ya udah intinya aku tuh senang dan bangga kamu jadi pacar aku.
Kamu gak usah nangis lagi ya.
Pangeran Tampan tuh gak boleh panik.
Tak.
Lo kenapa sih?
Kayaknya dari tadi gue perhatiin minim banget, hemat banget ngomongnya.
Lagi mikirin apa sih lo?
Gak usah ngegas dulu, kenapa dengerin dulu cerita gue.
Gue tuh curiga tau sama si Naomi.
Gue pikir ya, kayaknya si Naomi itu datang ke Jakarta bukan buat si Rizky deh.
Tapi buat modusin pangeran.
Astaga, jangan ngaco deh lu, Ta.
Gue tuh saksi gimana Naomi mepetin si Rizky terus.
Dari awal dia masuk kampus Bunga Bangsa.
Eh, ngada-ngada aja lu.
Gue juga saksinya, Cit.
Dulu sepak terjangnya dia ke cowok-cowok kayak gimana.
Dulu tuh si Naomi sering banget tuh gonta ganti cowok.
Banyak banget cowoknya pas SMA.
Selain dia deketin si Rizky.
Dia juga sempat deketin pangeran.
Nggak sampai didapetin.
Sekarang tuh dia pulang ke Jakarta.
Ya buat dapetin pangeran.
Perasaan Naomi kali ini ke Rizky itu tulus.
Jadi dia gak bakal mainin perasaannya si Rizky.
Percaya deh sama gue.
Tapi lu coba bayangin deh.
Cuek kan? Biasa aja kan?
Lo harusnya bisa lihat itu dong.
Tapi ternyata enggak kok, Tak.
Orang dia juga nyariin si Rizky.
Dia WhatsApp Rizky mulu.
Ya cuma Rizkynya aja emang gak pernah bales.
Sama kayak kita semua.
Gak ada yang dibalesin sama si Rizky.
Kenapa nggak ada yang percaya sama gue sih?
Pasti ada yang disembunyiin sama Naomi.
Loh, kok berhenti Putri Usus Goreng?
Terus mau dilepas?